Alobank memiliki lebih banyak layanan mulai dari pembayaran, top up, pay later, transfer, bayar tagihan, tarik tunai, deposito, kirim hadiah, hingga dana instan.
Alobank juga memfasilitasi berbagai macam transaksi hanya pada satu platform.
Dan berikut pernyataan langsung Chairman CT Corp Chairul Tanjung mengenai keunggulan All-in-One Alobank sebagai bank digital terbaru di Indonesia.
Ini satu yang unik dari Alobank yang tidak dimiliki oleh digital bank pada umumnya, yaitu MPC.
Apa itu MPC? MPC adalah member, point, dan kupon.
Artinya Bapak Ibu sekalian, Bapak Ibu sekalian itu nanti punya membership.
Yang member ini itu punya akses ke seluruh.
Jaringan CT Corp dan bisnis partner CT Corp dengan mendapatkan insentif yang ada.
Poin ini adalah loyalty program di mana semua transaksi Bapak Ibu baik di perbankan maupun di luar perbankan.
Baik digital maupun brick and mortar itu mendapatkan reward berupa poin.
Dan uniknya Bapak Ibu sekalian, poin ini adalah sama dengan rupiah.
Jadi satu poin, Rp1.
Dan poin ini bisa ditransfer ke teman, ke ini sebagai kado dan lain sebagainya.
Dan bisa juga Bapak Ibu sekalian, poin ini dipakai untuk belanja.
Jadi poin ini sama seperti uang cash pada umumnya.
Jadi bisa digunakan untuk belanja.
Ini yang unik.
Yang berikutnya kupon.
Kupon ini adalah sebuah mekanisme diskon yang digunakan oleh produk-produk dan perusahaan-perusahaan di lingkungan CT Corp dan bisnis partner.
Di mana ya nanti dengan kupon ini bisa mendapatkan misalnya belanja di Transmart produk A.
Pakai kuponnya digital, langsung bawa ke Transmart, bayar di kasir, langsung diskonnya.